Presiden Joko Widodo membagikan 3.000 sertifikat tanah ke warga Jakarta Pusat di lapangan sepak bola Arcici, Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Sertifikat yang dibagikan merupakan hasil proses pendataan administrasi dan pengukuran tanah tahun 2018 yang ditargetkan sebanyak 250.000 sertifikat.
Dalam arahannya, Kepala Negara menjelaskan pembagian sertifikat bertujuan agar warga terhindar dari masalah klaim sengketa kepemilikan tanah.
Sepanjang tahun 2019, pemerintah kembali akan membagikan 170 ribu sertifikat tanah bagi warga Jakarta.
Presiden Jokowi berharap warga yang mengagunkan sertifikat tanah untuk keperluan ekonomi bisa menghitung kemampuan membayar cicilan pinjaman ke bank dan tidak menjadi korban kredit macet.
Pemerintah akan membagikan 9 juta sertifikat tanah secara nasional pada tahun ini.
Itu 2015 saya perintah kepada Pak Menteri BPN, Pak Menteri, nggak bisa ini dilanjutkan cara-cara seperti ini, harus dirubah. Dan saat itu saya minta
2017, Pak Menteri, saya targetkan 10 kali lipat, 5 juta harus keluar sertifikat. Caranya seperti apa? Terserah Pak Menteri. Yang
Penting masyarakat dapat sertifikatnya. Alhamdulillah bisa melampaui 5,1, 5,4 juta bisa keluar. 2018 saya target lagi 7 juta harus keluar. Alhamdulillah melebihi target lagi 9,4 juta keluar di 2018.
pemerintah akan membagikan sepuluh juta sertifikat tanah bagi warga jakarta